Sebagai dapur kolektif, Cloud Kitchen yang mengusung konsep co-working space atau ruang kerja bersama.
Menyediakan fasilitas dapur lengkap bagi masing-masing pengusaha kuliner yang bergabung.
Hal ini memungkinkan pekerja restoran memasak beragam menu yang dipesan konsumen secara bersamaan.
Meski demikian, cloud kitchen umumnya tidak menyediakan fasilitas makan di tempat bagi konsumen.
Dan hanya menawarkan jasa pengantaran, bekerja sama dengan platform penyedia layanan daring antar pesan.
Menjawab keinginan sejumlah pengusaha kuliner yang kian menggemari konsep cloud kitchen.
Dua platform digital layanan antar pesan daring di tanah air.
Gojek dan Grab juga meluncurkan dapur satelit untuk menampung mitra kerja.
Gojek hadir dengan nama Dapur bersama GoFood, sementara Grab berlabel Grab Kitchen.
Dari mulai mereka mempersiapkan makanan, sampai ke pengemasan, sampai juga ke pengantaran.
Jadi di sini semua kita sediakan dari pihak GoFood atau Gojek dengan tanpa biaya sewa.
Jadi seperti semua fasilitas dan infrastruktur dasar itu sudah kami siapkan.
Sistemnya kalau di sini sih kami sebenarnya konsepnya adalah ingin membantu.
Para mitra merchant kami untuk bisa mengembangkan atau ekspansi usaha mereka secara maksimal dengan resiko yang minimal.
Tanpa biaya sewa dan dukungan promosi kepada mitra kerja,
Membuat konsep dapur satelit sesuai bagi para pengusaha kuliner yang minim modal.
Namun ingin memperluas pasar dan menambah jumlah konsumen.
Kalau untuk peningkatan penjualan pasti ada.
Karena cloud kitchen ini kan dia opening ada di daerah-daerah yang memang kita belum terjangkau.
Jadi salah satunya di Jakarta Selatan kita belum terlalu banyak gerai.
Jadi dengan kita gabung sama local kitchen untuk daerah-daerah yang kita tidak bisa cover dengan delivery.
Kita dapat pasarnya di Cloud Kitchen.
Dengan sebelum bergabung dengan GrabKitchen,
Nggak banyak orang yang tahu, tapi sejak bergabung dengan GrabKitchen, hampir ke seluruh Jakarta sih.
Ini banget responnya, sangat baik.
Saat ini sudah ada 45 lokasi Grab Kitchen yang tersebar di Jabodetabek, Bandung, Surabaya, Medan hingga Bali.
Dengan 300 mitra usaha kuliner yang bergabung di dalamnya.
Dwi Prasetyo, Angga Cita Kesuma, Jakarta.